Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Senin 27 Mei 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, ada Presiden Joko Widodo yang menyinggung soal kementerian dan lembaga
Yang terlalu banyak memiliki aplikasi pelayanan digital.
Pernyataan ini disampaikan Jokowi saat peluncuran GovTech pada hari ini.
Presiden mencatat sebanyak 27.000 aplikasi dari berbagai kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Hal ini membuat pelayanan publik menjadi rumit.
Presiden meminta menghentikan operasional ribuan aplikasi pelayanan digital.
Untuk menyederhanakan pelayanan digital, pemerintah meluncurkan Super App GovTech Indonesia.
Aplikasi bernama INA Digital ini akan mengintegrasikan seluruh layanan publik secara digital.
Dari kementerian, lembaga, hingga pemerintah daerah.
Mulai tahun ini berhenti membuat aplikasi baru.
Mulai tahun ini berhentilah membuat platform-platform baru, stop.
Karena tadi 27 ribu aplikasi yang ada.
Usai dipanggil Presiden Joko Widodo, Menteri Pendidikan, Kebudayaan dan Ristek, Nadiem Makarim,
Membatalkan kenaikan uang kuliah tunggal atau UKT.
Mendikbudristek akan mengevaluasi kembali permintaan kenaikan UKT dari perguruan tinggi negeri.
Hasil evaluasi permintaan kenaikan UKT dari PTN baru akan berlaku pada tahun 2025 mendatang.
Nadiem memastikan semua mahasiswa baru tahun ajaran 2024-2025 tak akan terdampak kebijakan kenaikan UKT.
Sebelum bertemu Presiden, Nadiem menyebut hanya akan mengevaluasi kebijakan kenaikan UKT ini.
Nadiem pun akan mengevaluasi kenaikan UKT dan akan mempertimbangkan asas keadilan dan kewajaran.
Ia memastikan tak akan ada kenaikan UKT yang mencemaskan masyarakat.
Selama beberapa hari ini kami telah mendengarkan semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa.
Keluarga dan masyarakat mengenai concern mereka mengenai adanya peningkatan-peningkatan UKT yang terjadi di PTN-PTN.
Dan yang terakhir ada Bareskrim Polri yang menangkap caleg terpilih DPR Aceh Tamiang dari Partai PKS yang bernama Sofyan.
Terkait kasus narkoba seberat 70 kg.
Polisi menyebut Sofyan merupakan pemodal sekaligus pengendali jaringan narkoba.
Dirtipid Narkoba Bareskrim Polri, Brigjen Mukti Juharsa mengatakan,
Sebelumnya, polisi telah menangkap 3 orang kaki tangan Sofyan di Bakauheni, Lampung pada 10 Maret 2020.
Sofyan ditangkap setelah sempat melarikan diri dan sembunyi selama 3 minggu di wilayah Aceh hingga ke Medan.
Sofyan diburu polisi lantaran keterlibatannya dalam kasus narkoba dengan barang bukti sejumlah 70 kg sabu.
Yang berhasil disita dari jaringannya. Alhamdulillah kemarin di
Adalah 6 tahun penjara. Ya itu, ya. Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.
Saya Karisma Ningtyas pamit undur diri. See you. Saya Tifa Solesa. Saksikan program-program Kompas TV melalui